Hutan lindung seluas 3 hektar milik Perum Perhutani yang ada di Ponorogo, Jawa Timur kembali terbakar.
Petugas gabungan dari Perhutani, TNI, dan polisi yang ada di lokasi hanya bisa memadamkan dengan alat seadanya karena sulitnya medan yang terjal.
Hutan lindung di Desa Nglurup, Kecamatan Sampung, Ponorogo, tepatnya di Gunung Gamping, KPH Madiun, RPH Sumoroto, Jumat siang terbakar.
Hutan lindung ini berisi tanaman jati, alba, dan kayu putih berusia sekitar 15 hingga 20 tahun.
Api dengan cepat membakar tanaman campur di hutan lindung yang juga dipenuhi rumput ilalang kering.
Belum lagi, di sekitar lokasi hutan terbakar banyak daun jati kering.
Hal ini mengakibatkan api cepat membesar dan merembet.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran hutan.
Sementara petugas gabungan yang berada di lokasi hanya bisa melakukan pemadaman api menggunakan alat seadanya di lereng gunung.
Yakni membuat ilaran agar api tidak terus meluas.
Pemadaman hanya bisa dilakukan dengan cara manual karena sulitnya menuju titik kebakaran. Ada 3 titik ini, Pak. Ada 3 titik ini, sudah 2 titik yang mati karena medan yang terlalu terjal dan sulit untuk dijangkau. Makanya kita pelan-pelan kita selalu monitor dan berusaha untuk.
Memadamkan. Ada berapa hektar, Pak, yang terbakar? 3 hektar. Tersebar berapa titik, Pak? Dua. Dua titik. Iya. Terus gimana sampai sekarang? Sudah redam. Meski sebagian besar api sudah berhasil dipadamkan, petugas gabungan terus berjaga-jaga di sekitar lokasi.
Untuk mengantisipasi adanya kebakaran susulan karena kencangnya hembusan angin.